Eyang harus betul-betul keras.
Tapi ingat, sebelum benang itu benar-benar berhenti.
Jangan menoleh sekalipun ke belakang.
Benang itu sudah betul-betul berhenti sekarang.
Apa tempat ini yang dimaksud oleh kakek mulia?
Tapi ada apa di tempat ini yang bisa menolong Ranti?
Kebetulan sekali ya kita ketemu di sini.
Sebenarnya aku mau menemui kamu.
Karena ada sesuatu yang perlu aku bicarakan.
Apa kamu punya waktu sebentar?
Penyakit Ranti kumat.
Dan dia perlu diterapi lagi.
jadi penyakit ranti kuman
dan dia perlu diterapi lagi
Pasti biayanya sangat besar.
Kalian sangat membutuhkan.
Uang yang banyak.
Sebenarnya aku di sini.
Punya tawaran yang menarik buat kamu.
punya tawaran yang menarik buat kamu
Asal kamu mau berjanji untuk meninggalkan Ranti untuk selama-lamanya.
Dan kembali bersama aku di rumah.
Aku janji, aku akan mengobati Ranti sampai sembuh.
Dan tidak hanya itu.
Aku akan membebaskan mereka dari hutang-hutangnya padaku.
Dan yang pasti, mereka tidak menjadi pembantuku lagi di rumah.
Bu, Ibu sadar juga, Bu.
Tadi ibu.
Ada di jembatan.
dan akan push hurting bagi
kisah ibu dan anak ibu

aku sih juga suka
Tapi aku janji kok, Li. Aku pasti cari cara lain lagi.
Harus berapa kali sih aku bilang sama kamu?
Kamu tuh gak perlu bantuin aku kayak gini.
Kamu kan tahu arti sahabat itu apa.
Kalau kamu tahu arti sahabat itu apa.
Jadi kamu harus terima bantuan kecil aku ini.
Tangan kamu kenapa?
Enggak. Cuma luka kecil.
Apa kamu terima tawaran itu?
Jangan-jangan ini keajaiban yang dimaksud oleh kakek mulia.
Cara yang ditunjukkan untuk menyelamatkan Ranti.
Ya, pasti begitu.
Kalau tidak, tidak mungkin sekebetulan ini aku bertemu dengan Ingrid di tempat benang itu berhenti.
Saya akan turutin semua mau kamu.
Saya janji, saya nggak akan ketemu Randi lagi.
Saya kan sudah janji dan pasti aku tepati.
Ya lumayan sih, udah agak enakan.
Ya makanya, Ma, kalau jalan tuh hati-hati, jangan buru-buru.
Loh, ini tanda lahir Mama ya?
Kok bentuknya aneh banget sih?
Ini tanda sejak Mama lahir, sayang.
Kakek kamu juga punya, sama kayak gini.
Terus nenek buyut kamu juga sama punya tandanya mirip kayak gini.
Mama pikir nanti nurun ke anak-anak Mama.
Ternyata Gilang malah nggak punya.
Kamu juga nggak punya kan?
Mungkin nanti turunan kamu, anak kamu pasti punya kayak gini.
Ya Aksan sih nggak mungkin punya, mah.
Soalnya kan Aksan bukan anak kandung Mama.
Kamu bilang luka Firly itu luka ringan.
Dulu aku pernah lebih parah dari ini waktu jatuh dari motor.
Oh, begitu rupanya ya.
Kamu benar-benar tidak mendengarkan perintah Eyang.
Malah sekarang kamu bisa mencuri guci kesayangannya Eyang.
Hanya untuk membantu anak ini.
Kamu memang benar-benar keterlaluan.
Kamu nyuri guci, Lang?
Bukan seperti itu, Lia.
Memangnya apa bagusnya anak itu sih?
Sampai kamu rela berkorban mencuri kucing kesayangannya Eyang.
Dengan memecahkan kaca, dengan tangan kosong begitu aja.
Kamu memang betul-betul keterlaluan sekali.
Kamu mecahin kaca pakai tangan kosong.
Terus kamu luka kayak gini.
Rupanya Eyang harus betul-betul keras mendidik kamu ya.
Sekarang juga kamu.
Lihat.
Masuk. Ya. Eyang, Eyang, Eyang. Tunggu dulu. Gila nggak mau. Lia yang salah, Eyang. Kamu tidak usah ikut campur.
Gilang masuk rumah ya.
Tapi Eyang jangan sakiti Lia.
Biarin Lia pergi.
Masuk kamu sekarang.
Jangan ganggu dia lagi.